Dalam cuitannya, Said menuding Kementerian BUMN sudah menjadi ormas dan melakukan penyalahgunaan kekuasaan atau abuse of power.
Karena berencana mendata dan mengumpulkan karyawan dan keluarga BUMN sampai 150 ribu orang.
Rencananya orang sebanyak itu akan dikumpulkan di hari ulang tahun BUMN yang rencananya diadakan pada 13 April.
Bertepatan dengan kampanye Akbar Jokowi Maruf yang sedianya bakal digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Lebih lanjut, Said juga menyatakan bahwa ulang tahun Kementerian BUMN merupakan kampanye terselubung.
Karena pertama kali dilakukan secara besar-besaran, kaos yang disiapkan ada gambar Jokowinya.
Memakai tema dengan kata satu dan Indonesia Maju, kata-kata yang dinilai dekat dengan Jokowi.
Serta pengerahan karyawan dan keluarga mitra BUMN.
Sementara itu, karena kontroversi yang merebak, Kementerian BUMN pun memutuskan untuk mengundurkan.
peristiwa yang diadakan oleh bumn
Peringatan ulang tahun selepas perhelatan Pilpres menjawab tudingan politisasi ulang tahun BUMN untuk kepentingan Pilpres.
Presiden Jokowi menegaskan bahwa pelaksanaan HUT BUMN tidak ada kaitannya dengan Pilpres, apalagi kampanye akbar.
pertama kali dilakukan secara besar kaos yang disiapkan ada gambar jokowi dan indonesia maju
Menteri. Yang saya dengar ada di Semarang. Ya, betul, Ya, kita selamatan di Semarang. Ini beda, betul. Beda. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.